Memulai bisnis dengan aset berupa gudang dan peralatan pinjaman.
Anak perusahaan PTPN, yakni PT Mitra Tani 27.
Berhasil membawa edamame Jember menembus pasar internasional.
Hal ini juga membuat kehidupan para petani menjadi lebih baik.
Karena harga tinggi edamame.
Jember adalah merupakan satu pilihan untuk tanam edamame.
Karena Jember yang topografinya diapit oleh dua gunung besar.
Yaitu Argopuro dan Gunung Raung.
Ini merupakan suatu areal yang sangat potensial.
Dan ini adalah merupakan satu pilihan dari berbagai daerah yang ada di Indonesia.
Edamame diupayakan mulai tahun 1900.

Kemudian selama 2 tahun.
Mampu menunjukkan hasil yang bagus.
Di tahun 96 di situ mulai kita ekspor.
Perkembangannya yang mulai besar itu adalah tahun 2000.
Sebesar 730 hektar.
Dari perkembangan 730 hektar.
Tiap tahun terus berkembang.
Antara 100 sampai 150 hektar.
Sehingga sampai dengan sekarang.
Edamame yang ditanam di Kabupaten Jember ini
Lebih kurang antara 1.200 sampai 1.300 hektar.
Berbagai tantangan diyakini tidak menjadi persoalan serius.
Bagi pertumbuhan bisnis edamame di pasar internasional.
Menjaga kualitas produk, dan memberi pendidikan kepada petani.
Menjadi strategi pemasaran untuk mempertahankan pasar edamame dari Jember ini.
Tantangan yang terbesar.
Yang dihadapi di dalam bisnis Egam Edamame.
Ada faktor internal, ada faktor eksternal.
Faktor internal ini adalah fluktuasi.
Karena edamame itu sendiri adalah merupakan tanaman.
Yang berasal dari daerah subtropik.
Kemudian dibawa ke Indonesia.
Yang mana Indonesia adalah daerah tropis.
Lah, di samping itu biaya produksi yang semakin tahun
Meningkat ini juga merupakan suatu tantangan tersendiri.
Lah, untuk di eksternal
Kompetitor yang sudah lama bergerak di bidang edamame.
Tentu mereka mempunyai suatu pengalaman yang lebih baik.
Nah, ini pada saat kita melakukan kontrak kerjasama.
Itu kita sudah diberi list baku teknis, Pak.
Sama PT Mitra Tani.
Bahwa pestisida yang digunakan itu tertentu.
Jadi
Tidak boleh di luar rekomendasi yang sudah ditentukan oleh mitra tani, Pak.
Terus untuk pembimbingan baku teknis.
Itu kita dilakukan dari awal.
Mulai dari persiapan tanah, tanam, pemupukan.
Proteksi sampai dengan bimbingan panen, Mbak.
Untuk yang edamame polongan.
Itu harganya berkisar antara 1,195.
Sampai 2,1 US dollar.
Kemudian kalau Edatsuki ya berkisar antara 2,6 US dollar.
Dan Mukimame ya hampir sama sekitar 2,5-2,6 US dollar per kilo.
Pada 2016, ekspor edamame Jember ke Jepang
10%. Eka Rima, Jember.